Datang, aku bisa ketemu sama Chris. Tapi sayangnya nggak bisa karena Chris sudah merestui kami. Kemarin dia telepon.

Kris. Luna. Iya, Pak. Kenapa kamu? Gak ada apa-apa kok, Pak.
Ini pasti karena Kris.
Tadi Papa dapat berita dari kantor.
Bayu pindah ke PT Cakrawala.
Rupanya dia yang bocorkan.
Angkat tender kami.
Mengajukan angka yang lebih rendah.
Yang jahat pasti akan mendapatkan ganjarannya.
Sekarang ini Bayu ditangkap.
Karena pengaduan dari PT Cakrawala.
Dengan kasus penipuan.
Memberikan keterangan palsu.
Dirugikan miliaran rupiah.
Kamu kok nggak senang?
Mendengar berita seperti ini.
Kamu pasti benar-benar kehilangan Kris.
Kak Luna sedih banget.
Kakak mau menghindari Kak Wulan sampai kapan?
Mungkin sampai waktu yang nggak bisa ditentukan.
Kamu juga nggak akan ngerti, Mi.
Aku tuh masih anak kecil ya.
Aku tuh udah dewasa.
Aku tuh udah ngerti yang namanya.
Cinta ya?
cinta ya cinta
Ya cintanya kakak sama
Siapa pun tuh pasti bisa ngeliat.
Kalau kalian berdua itu saling menyayangi.
Masa kalah sama kelinci yang di depan?

Nggak tahu aja masalahnya apa sih.
Hingga kakak menghindari Kak Luna.
Nanti kalau saatnya tiba juga, kakak pasti ketemu kok sama Kak Luna.
Tapi kalau sekarang sih kayaknya enggak.
Tidur, tidur, udah malam.
Tidak mau apa-apa.
Ini apa-apaan sih ngikutin aku mondar-mandir?
Kamu pikir kamu aja yang gelisah.
Kakek mau bilang bahwa kakek ingin secepatnya menikahi Halimah.
Bagus dong itu, Kek.
Itu bagus banget, kakek.
Malah kalau bisa kakek nikahnya besok aja gimana?
Jadi gini, kalau Kaki nikah sama neneknya Kris,
Kan Chris pasti datang. Aku bisa ketemu sama Chris.
Tapi sayangnya nggak bisa karena Kris sudah merestui kami.
Kemarin dia telepon Halimah dan mengatakan bahwa dia tidak bisa datang.
Jadi Chris nelfon neneknya.
Dan terus neneknya nggak nyuruh Chris untuk pulang.
Dan gak nyuruh Kris untuk ketemu sama aku.
Gimana sih, aku kan istrinya Kris.
Tapi kita harus segera menetapkan hari pernikahanku secepatnya.
Lun, kok dokumen-dokumen ini belum ditandatangani?
Nin.
Masih mikirin Chris ya?
Kamu gak kayak gini biasanya.
Lu udah nanya sama anak asuhnya?
Terus dia bilang apa?
Dia bilang dia nggak tahu.
Pasti Chris masih berhubungan sama anak asuhnya.
Ini kan awal bulan, waktunya untuk bayaran sekolah.
Gak mungkin Chris ninggalin gitu aja.
Kamu kasih tahu sekarang Kak Kris ada di mana.
Kak Luna, Mia nggak tahu apa-apa.
Enggak, Mia pasti tahu di mana Kak Kris kan?
Kak Kris pasti kan nyamperin kamu untuk ngasih uang bayaran sekolah.
Kak Luna, Kak Kris udah ngelunasi semua biaya saya.
Dia sekolah saya sampai 1 tahun.
Mia. Masa Mia nggak kasihan sih sama Kak Luna? Mi, tolong Kak Luna dong. Mi. Iya, Mia ngerti. Ayo, ayo. Iya. Ini Ibu Budi. Ini.
Bapak Budi. Ini Bapak Budi. Apa ada pintu? Lun? Chris.
masa mia enggak kasihan sih sama kak luna
ini ibu budi
ini bapak budi
ini bapak budi
Karena ternyata aku